Seperti biasa, Presiden Joko Widodo selalu mempunyai gaya sendiri untuk menyapa warga dalam setiap kunjungan kerjanya.
Seperti halnya pada ratusan warga di Sumenep, Madura, Presiden membagikan sepeda kepada warga yang hafal teks Pancasila.
Kunjungan kerja Presiden Joko Widodo ke sejumlah daerah hampir selalu menjadi viral di media sosial.
Tak terkecuali saat Presiden menyerahkan ribuan kartu pintar kepada ratusan warga di Desa Patean, Kabupaten Sumenep, Madura.
Presiden menyapa hangat warga dan meminta para ibu serta pelajar untuk maju ke atas panggung menghafal teks Pancasila.
Meski sempat grogi, ketiga peserta ini akhirnya.
Berhasil menghafal Pancasila dan langsung mendapat sepeda gunung dari Presiden.
Dalam kesempatan ini, Presiden Joko Widodo mengingatkan para penerima kartu pintar agar bijak menggunakan uang bantuan dari pemerintah.
Yang pegang ini hati-hati, ini ada dananya di sini, ngambilnya secukupnya.
Beli alat tulis boleh? Beli pulsa boleh? Benar.
Setelah memberikan kuis.
Pertanyaan dan hadiah, Presiden Joko Widodo juga sempat membagikan alat tulis kepada ratusan siswa, warga yang sudah menunggu sejak pagi.
Selain bisa berjabat tangan, kesempatan ini juga dimanfaatkan warga untuk berfoto selfie.
Ahmad Rahman, Sumeneb.